Pandemi virus corona memaksa hampir semua orang tetap berada di rumah, termasuk kaum lansia.
Warga lansia perlu mendapatkan perhatian lebih.
Karena cenderung rentan mengalami gangguan kesehatan akibat terus-menerus berada di rumah.
Tubuh yang kehilangan fungsi seiring dengan pertambahan usia.
Kurangnya aktivitas olahraga, dan kondisi kesepian.
Menjadi faktor yang membuat kaum lansia juga masuk kelompok rentan COVID-19.
Karena itu, Sunarji misalnya berupaya tetap aktif walau berada di rumah.
Antara lain dengan berjalan jalan di halaman rumah dan menyiram tanaman.
Pria dengan usia kepala tujuh ini juga tetap melakukan hobinya mengoleksi mata uang.
Bagi Sunarji, menikmati hobi membuatnya tetap aktif dan berpikir positif.
Selama pandemi ini seperti di karantina di rumah.
Namun demikian, saya harus mengaktifkan diri.
Kadang-kadang bangun pagi habis sholat subuh.
Saya tidur, kemudian saya jalan mungkin jalan kaki di halaman atau di depan jalan itu ya.
Hanya sebentar, nyari apa? Jemur, seolah-olah berjemur diri juga.
Nah, habis itu kadang-kadang saya di dalam kamar itu.
Kadang-kadang saya aktif.
Dengan aktivitas kolektor koleksi saya, yaitu koleksi mata uang.
Dekan Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia, Arif Fahrial Syam menjelaskan,
Selain melakukan physical distancing, mengkonsumsi makanan sehat.
Serta berolahraga ringan merupakan upaya yang tepat dilakukan kaum lansia.
Agar tetap sehat dan bugar di tengah pandemi COVID-19.
Juga ternyata ada 15% itu dengan kelompok umur 60 sampai dengan
Nah, ini dia yang kita mesti perhatikan bahwa ternyata ya orang-orang usia lanjut.
Ya, orang-orang usia lanjut di atas 60 tahun itu ternyata juga.
Ya masih terkena.
Memang bisa saja dia terkena dari anaknya.
Atau memang berada di luar rumah.
Jadi sekali lagi himbauan untuk para usia lanjut, ya saya berharap Anda.
Sebaiknya semua orang sebenarnya untuk tetap di rumah ya.
Kemudian apabila memang berada di luar, physical distancing.
Kemudian juga tentu mengkonsumsi sayur-sayuran dan buah-buahan.
Kalau perlu juga ditambah suplementasi vitamin.
Dan kepada para orang tua ini kalau memang memungkinkan.
Ya silakan melakukan gerakan-gerakan fisik di dalam rumah ya.
Misalnya sepeda stasis, tentu.
Dengan apa namanya, dengan impact yang.
Rendah gitu ya.
Kemudian juga bisa melakukan aktivitas fisik lain.
Jalan di tempat misalnya.
Jadi tetap mesti bergerak.
Ya, saya rasa untuk orang-orang tua dengan tetap menjaga kesehatan.
Makan yang cukup, istirahat yang cukup. Ya.
Adapun keluarga yang serumah dengan lansia.
Disarankan agar membersihkan diri setelah berada di luar rumah.
Sebelum berinteraksi dengan anggota keluarga di rumah.